Bilangin sama si Ojak ya.
Iya, Mak, ntar Tati bilangin.
Kalau perlu nggak Tati kasih makan siang sekalian.
Ya udah, mak pulang dulu ya.
Jangan lupa kue buat teman emak besok udah kudu jadi ya.
Udah, kagak usah jawab lagi.
Ini bukti kirimannya.
Makasih ya, Mas Pur.
Ih.
Apaan?
Gua.
Udah gitu mertua gue lah ikut ikutan ngomelin.
Anak sama emak.

Ya Kang, saya udah selesai.
Sekarang saya mau ke tempat yang tadi Akang Tisna nurunin saya.
Ya udah, nanti saya jemput Kang Amin di situ lagi.
Tapi saya mau makan dulu, Kang. Lapar.
Iya, Kang. Nanti saya jemput Kang Amin di situ lagi.
Siap. Makasih, Kang.
Sama sama, Kang. Pokoknya nanti saya jemput Kang Amin di situ lagi.
Kamu masih marah, Jak?
Iya, kamu masih marah. Halo.

Iya, di situ.
Mak lagi kesel sama laki lo.
Tati juga lagi kesel sama Bang Ojak, Mak.
Oh, seperti itu.
Tadi Tati minta anterin beli gas.
Bang Ojaknya nggak mau.
Kalau emak kesel kenapa?
Tadi emak minta antar dia.
Terus dia bilang bensinnya habis.
Bilang aja kalau kagak mau nganterin emak.
Tumben ya, Mak.
Tumben kita kompakan soal Bang Ojak.
Bukan berarti nyuekin aku kali cuy.
Bang.
Bilangin sama si Ojak ya, kalau kagak mau nganter.
Emak kagak usah bohong. Iya, Pak, ntar tadi bilangin. Ih.
Kalau perlu nggak Tati kasih makan siang sekalian.

Ya udah, mak pulang dulu ya.
Jangan lupa kue buat teman emak besok udah kudu jadi ya.
Udah, kagak usah jawab lagi.
Udah ada bensinnya?
Udah dibeliin, Mak.
Kalau udah ada bensin, lo ngapain pulang?
Ngojek sono.
Mau makan dulu, Mak.
Tati bilang tadi kalau lo kagak boleh makan siang.
Ini bukti kirimnya.
Makasih ya, Mas Pur.
Ani, gue tadi ngeliat si Amin lagi sibuk.
Sibuk ngapain ya?
Oh, Amin lagi sibuk cari kerja.
Gue jalan dulu ya.
Aku ke parkiran dulu.
Akang ada di mana?
Kang Amin udah di mana?
Saya udah muterin jalanan nyari Kang Amin.
Tapi nggak ketemu.
Kan tadi saya sudah kasih tahu, saya juga bingung.
Di mana? Masya Allah. Udah gini aja, Kang. Coba Kang lihat di situ ada apa aja.
Saya lagi di depan warkop. Terus dekat lampu merah.
Di bawah lampu merah ada pohon-pohon yang dikasih pot.
Terus di depannya ada mobil banyak.
Ada motor banyak.
Maksud saya teh bukan itu, Kang.
Maksud saya, di situ ada gedung apa aja?
Gedungnya banyak, Kang. Bingung.